Kasmi adalah salah satu dari 385 calon jemaah haji kloter pertama asal Jakarta.
Yang telah tiba di Asrama Haji Pondok Gede sejak pukul 8 pagi pada 23 Mei 2020.
Bersama 220 jemaah perempuan dan 155 jemaah laki-laki ini setibanya di Asrama Haji Pondok Gede.
Kasmi menjalani rangkaian pemeriksaan kesehatan, menerima paspor, gelang identitas,
Tiket keberangkatan hingga uang saku 750 rial Arab Saudi atau setara Rp3.030.000.
Usai semua urusan administrasi tuntas, ia pun dibawa menggunakan bus menuju ke kamar asrama haji.
Untuk beristirahat sambil menunggu waktu keberangkatan penerbangan yang akan membawanya ke Tanah Suci.
Di usianya yang sudah 66 tahun, lansia satu ini nampak begitu bersemangat.
Untuk segera menjadi tamu Allah di musim.
Haji 2023 ini karena artinya penantian selama belasan tahun akan segera terwujud.
Senang sekali, ditunggu-tunggu kan 12 tahun.
Pertama kan ngasih 25.500 ya, terus sesudahnya itu dicicil.
Sesudahnya ngasih 25.500 itu dicicil bisa.
Pada 2023 ini, Indonesia akan memberangkatkan 221 ribu calon jemaah haji.
Pemerintah Indonesia melalui Kementerian Agama menyebut telah memiliki strategi khusus terkait hal ini.
Haji Ramah Lansia itu tidak hanya sebatas tagline-nya saja, itu ada turunannya.
Tahun lalu kita nggak punya.
Struktur untuk yang menangani kabid misalnya, kabid lansia.
Nah, sekarang di Indonesia, di Saudi dibentuk itu struktur.
Jadi ada memang petugas khusus untuk menangani para lansia sehingga layanan-layanan bisa prima.
Cuaca panas diperkirakan menjadi salah satu tantangan yang akan dihadapi oleh para calon jemaah haji pada pelaksanaan ibadah yang menjadi rukun Islam kelima ini.
Petugas pun memberikan sejumlah tips agar jemaah bisa
Tetap sehat dalam menjalankan ibadah.
Kami tetap sarankan mereka menggunakan masker karena kita nggak tahu namanya COVID memang landai.
Tapi kalau ada crowd, ada kerumunan, itu kemungkinan masih ada.
Kita menggunakan masker itu bukan hanya untuk COVID saja, tetapi bisa juga untuk penyakit-penyakit lain.
Kemudian karena suhu panas, misalnya maskernya itu dibasahi.
Supaya apa? Supaya dia nggak mimisan dan sebagainya.
Karena kan semakin panas ini kan semakin kering.
Panitia penyelenggara ibadah.
Haji PPIH menyebut terdapat 1.000 calon jemaah haji lansia yang masuk kelompok terbang pertama dari berbagai embarkasi Indonesia.
Kloter pertama Jakarta akan diberangkatkan menggunakan pesawat Garuda Indonesia pada Rabu pukul 00.30 dini hari.
Calon jemaah haji kloter pertama ini akan berangkat bersama dengan 8 orang petugas pendamping kloter.
Dua di antaranya merupakan dokter dan dijadwalkan akan tiba di Tanah Suci pada 24 Mei 2023 itu juga.
Sufiani Tanjung.
Daud Thompson, Jakarta.